Dalam rekaman video, nampak seorang wanita terlihat membuang tumpukan sampah.
Dari sisi dermaga di kawasan Tanjung Pasir, Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten.
Seolah-olah mama ini tak berdosa, dengan santainya membuang sampah rumah tangga yang dibawa dengan gerobak ke dalam laut.
Atas aksinya, mama ini pun langsung meminta maaf setelah didatangi camat dan lurah setempat.
Dari keterangannya, wanita tersebut mengaku sengaja membuang sampah ke laut.
Lantaran minimnya lokasi tempat pembuangan sampah.
Meski demikian, pemerintah hanya memberikan himbauan tanpa adanya sanksi terhadap pelaku pencemaran laut ini.
Benar kejadian terjadi di dermaga di Desa Tanjung Pasir, dan alhamdulillah mungkin sudah ditemukan.
Ibu-ibu tersebut sudah kepala desa dan Pak Camat sendiri langsung menegur ke yang bersangkutan.
Dan yang bersangkutan akhirnya meminta maaf dan tidak akan mengulangi lagi.
Rencananya pemerintah bakal menambah fasilitas tempat pembuangan sampah akhir agar kejadian serupa tidak terulang kembali.
Selain mencemari lingkungan, membuang sampah ke laut juga bisa merusak biota laut.
Untuk itu kita wajib menjaga agar alam ini bisa terhindar dari kerusakan.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.